Sebuah mobil pickup menabrak motor dari arah berlawanan di Jalan Raya Puncak, Kabupaten Bogor.
Truk lalu terjun ke jurang sedalam 10 meter.
Akibat kejadian ini pengemudi tewas tergencit.
Sementara satu pemotor patah tulang usai terpental dari kendaraannya.
Dalam rekaman video amatir, sejumlah warga langsung mengeluarkan tubuh pengemudi bernama Agus Widodo.
Saat tergencet bangkai kendaraan di dasar sungai Jalan Raya Puncak, Kecamatan Cisarua,
Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Korban diketahui tewas di tempat setelah kendaraannya terjun ke jurang sedalam 10 meter.
Selain itu, satu orang pengendara motor bernama Rahman juga terkapar.
Setelah sempat dihantam mobil sebelum menerobos pagar jembatan.
Sebelumnya mobil pickup yang diketahui milik dealer di kawasan Bekasi ini.
Melaju kencang dari arah Megamendung menuju Cisarua.
Naas saat melintasi tikungan menanjak, mobil sempat oleng dan menabrak motor di arah berlawanan.
Selain menyenggol, kendaraan juga menerobos pagar jembatan.
Hingga terjun bebas ke dalam jurang.
Dari hasil olah TKP unit Laka Polres Bogor, diduga penyebab kecelakaan.
Akibat pengemudi mengantuk hingga tak mampu mengendalikan laju mobilnya.
Dari bawah ke atas, dua-duanya beriringan.
Cuma motor agak oleng.
Di dalam mobil ada berapa orang?
Terus yang kena korban ada berapa orang?
Kemudi kehilangan kesadaran.
Jadi dia langsung lompat ke kanan, cemplung masuk ke dalam jurang.
Untuk korban saat ini pengemudi R4-nya meninggal dan sudah dievakuasi ke rumah sakit di RSPG.
Di Ciberem, kemudian korban luka berat dari pengemudi sepeda motor juga sama sudah dievakuasi ke sana.
Usai diangkat, jenazah pengemudi mobil dan korban luka langsung dilarikan ke rumah sakit RSPG Cisarua.
Proses evakuasi bangkai kendaraan juga berlangsung.
Lama lantaran harus menderek dari dasar jurang.
Sementara akibat kejadian ini, arus lalu lintas di jalur utama Puncak macet di kedua arah selama berjam-jam.
Muhammad Juanda, Bogor.